Saudara, rombongan KPU Asmat dihadang massa saat akan terbang menuju ke Merauke untuk mengikuti rekapitulasi hasil pemilu 2024 tingkat provinsi.
Penghadangan dilakukan karena warga tidak terima dengan hasil pleno rekapitulasi tingkat kabupaten.
Warga menghadang anggota KPU Asmat saat akan berangkat dari Asmat menuju Kabupaten Merauke untuk mengikuti rapat pleno rekapitulasi hasil pemilu 2024 tingkat Provinsi Papua Selatan.
Menurut Ketua KPU Papua Selatan, peristiwa terjadi lantaran sejumlah pihak yang kecewa dengan hasil pleno rekapitulasi pemilu 2024 tingkat KPU Kabupaten Asmat.
Atas kejadian ini, Saudara, pleno tingkat Provinsi Papua Selatan untuk Kabupaten Asmat yang harusnya digelar pada minggu kemarin terpaksa ditunda.
Tidak ada siapa-siapa. Andi mana? Imbas dari penetapan atau pleno penetapan.
Di tingkat kabupaten yang dilaksanakan oleh KPU Asmat ya. Ya, mungkin ada beberapa pihak yang merasa kecewa dan tidak puas dari hasil pleno penetapan.
Sehingga kemarin jadwal yang mereka harus segera ke Merauke tertahan seperti itu.